Merujuk pada surat edaran nomor 13 tahun 2021 tentang peniadaan mudik.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta segera mengeluarkan keputusan gubernur.
Yang akan mengatur kebijakan SIKM. Kebijakan menggunakan SIKM pernah diberlakukan di DKI Jakarta tahun 2020 lalu. SIKM diterapkan kembali tahun
Untuk menekan penularan COVID-19 selama masa Lebaran 2021. Mekanisme mendapatkan SIKM masih sama dengan tahun lalu, yakni dengan cara mengisi formulir secara daring melalui aplikasi JakEvo. Perbedaannya tahun ini proses verifikasi berkas berada di tingkat kelurahan dari yang sebelumnya di tingkat provinsi. Alasannya agar proses verifikasi berkas bisa berjalan lebih efektif.

Dan pendamping persalinan maksimal 2 orang. Dalam surat edaran Satgas Penanganan COVID-19 nomor 13 tahun 2021, tercatat ada 4 SIKM yang ditetapkan oleh pemerintah pusat selama periode peniadaan mudik 2021. Kategori pertama, dalam pengajuan SIKM,
Pegawai instansi pemerintah seperti ASN, BUMN, BUMD,
Prajurit TNI dan anggota Polri harus melampirkan surat izin tertulis.
Dan tanda tangan pejabat setingkat eselon 2.
Kategori kedua bagi pegawai swasta yang harus melampirkan surat izin tertulis dan tanda tangan pimpinan perusahaan.
Kategori ketiga bagi pekerja sektor informal yang harus melampirkan surat izin tertulis dan tanda tangan dari kepala desa atau lurah.
Yang terakhir, bagi masyarakat umum non pekerja, diminta untuk melampirkan surat izin tertulis dan tanda tangan kepala desa atau lurah.
Jika tahun ini tentu mereka cukup datang ke kantor lurah atau kantor desa setempat untuk minta diberikan surat izin keluar masuk dan otomatis mereka bisa masuk ke wilayah Jabodetabek.
Tentu jika yang bersangkutan ternyata tanpa dibekali oleh SIKM, maka yang bersangkutan akan diputarbalikan.
Tapi jika yang bersangkutan ternyata mencoba untuk memalsukan, tentu memalsukan dokumen ini tentu ada sanksi pidana terkait dengan pemalsuan.
Belum berakhir, sehingga ada potensi kasus positif meningkat jika protokol kesehatan tak diikuti. Masyarakat diimbau untuk menaati peraturan mudik. Pemerintah juga harus tegas melarang warga mudik agar dapat menekan penyebaran virus corona di Indonesia.